Joli Ponda adalah satu dari beberapa orang seusianya yang mengalami penyakit kronis seperti jantung, diabetes, ataupun kolesterol.
Salah satu penyebabnya adalah jarang berolahraga ketika muda.
Sejak mengalami bedah jantung, ia pun rutin untuk berolahraga 1 jam setiap hari.
Saya sekarang usia 61 tahun. Saya sudah di bypass jantung.
Itu karena malas berolahraga, sementara makannya itu seenaknya.
Akibatnya terjadi penumpukan kolesterol, akibatnya terjadi penyempitan pembuluh darah koroner.
Berbeda dengan Mamat, pada usianya yang ke-71 tahun, ia mencoba berolahraga taekwondo.
Belum 6 bulan berlatih, ia mampu mematahkan dua hebel, bata ringan sekali pukul.
Ia mengaku olahraga dapat meningkatkan semangatnya.
Saya bukan untuk ngejar prestasi, tapi untuk kebugaran dan kesehatan dan menambah gairah, menambah semangat, enak tidur, enak makan.
Dokter spesialis olahraga Antonius Andi Kurniawan mengatakan,
Dengan bertambahnya usia, massa otot dan kepadatan tulang pada lansia.
Akan berkurang, sehingga dapat menyebabkan keseimbangan pada lansia juga berkurang.
Sehingga risiko terjadinya jatuh, terus kemudian keseimbangannya berkurang.
Sehingga lansia menurut saya sangat penting sekali untuk melakukan olahraga.
Supaya tidak terjadi sarkopenia, penyakit karena kekurangan massa otot.
Dan juga osteoporosis karena kepadatan tulangnya sudah berkurang.
Andi Kurniawan menambahkan selain dapat meningkatkan kesehatan fisik,
Olahraga juga mampu meningkatkan kesehatan mental.
Tidak hanya baik untuk lansia, olahraga juga dapat meningkatkan prestasi akademis pada anak.
Aktivitas fisik pada anak dapat meningkatkan kepercayaan diri.
Perkembangan otak, serta meningkatkan kemampuan anak-anak dalam bersosialisasi dengan seusianya.
Usia berapa tahun sekarang? 8.
Suka olahraga apa?
Badminton, tenis, berenang.
Kenapa suka olahraga? Soalnya bisa.
Menjadi kuat.
Usia berapa tahun ya?
Kamu suka olahraga apa?
Soccer. Kenapa suka soccer?
Aku suka jadi kipernya.
Usia berapa tahun?
Kamu suka olahraga apa?
Sepak bola sama basket.
Biar jadi pemain yang bagus, yang hebat.
Pelatih olahraga anak-anak Muhammad Devo Ramadan mengaku
Melatih anak-anak di bawah usia 9 tahun cukup menantang.
Karena mood anak-anak yang belum stabil membuat latihan fisik harus dilakukan sambil bermain.
Kalau untuk pengembangan usia dini ya intinya kita fun ya.
Jadi apa pun yang kita kasih, drillsnya itu kita adaptasi dengan cara bermain.
Jadi biar mereka itu merasakan permain, bukannya cuma belajar.
Kayak gitu sih.
Dr. Andi Kurniawan menambahkan olahraga yang dilakukan sejak anak sudah mulai bisa bergerak hingga lanjut usia sangat disarankan.
Meski demikian, olahraga yang dilakukan harus sesuai dengan umurnya sehingga manfaatnya tepat sasaran.
Tim Liputan CNN Indonesia.